Harus nyari, harus training, harus bangun teknologi belakangnya.
Dan karena kita utamakan pembangunan kesejahteraan.
Tapi mereka punya daya serang juga tinggi.
Sehingga akhirnya saya memutuskan.